Sedih dan kecewa menyelimuti wajah Siti Fatimah, produsen tahu goreng asal Ledokulon, Bojonegoro, Rabu siang. 120 kg minyak goreng curah yang dibelinya seharga Rp1.750.000 ternyata palsu. Empat jerigen besar yang dibawanya pulang hanya berisi air. Kisah pilu Siti Fatimah sempat viral di media sosial. Korban baru sadar tertipu setelah sampai di rumah. Isi jerigen ternyata hanya berisi air alias minyak goreng.

Minyak goreng curah dijual dengan harga Rp11.700. Lebih murah dari harga pasaran Rp18.000 per liter. Yang ini lebih murah kalau dibanding yang luar. Berapa di sini, Pak? Di sini 11.700 per kilo. Kalau di luar? Di luar 15.300 per kilo terakhir. Ini rencana minyak gorengnya dipakai untuk apa sih, Pak? Dijual lagi. Dalam operasi pasar ini, 6.000 kilo minyak goreng curah ludes terjual. Agar antrean berjalan tertib, petugas
Kepolisian juga diterjunkan di lokasi. Tim Liputan CNN Indonesia.